Bersedia divaksinasi.
Vaksinasi dengan undian hadiah di Universitas Muria Kudus, Jawa Tengah yang disambut antusias para peserta. Dalam acara vaksinasi yang digelar oleh perusahaan swasta, ada beragam hadiah door prize yang diundi seperti kulkas, mesin cuci, televisi, dan hadiah utama sepeda motor yang
Dimenangkan oleh seorang buruh. Mereka yang berkesempatan mendapatkan hadiah ialah yang telah melakukan vaksinasi kedua kalinya. Menurut pihak penyelenggara, hadiah door prize yang digelar sejak 30 November kemarin ini.
Dilakukan untuk memotivasi masyarakat agar mau divaksinasi.
Sehingga kekebalan komunal bisa segera terbentuk.
Pihak penyelenggara mengklaim telah menyuntikkan 200.000 vaksin untuk dosis 1 dan dosis 2.
Sementara itu, Satgas COVID-19 Kabupaten Sumenep menggelar operasi justisi.
Di mana para pengendara yang tidak menggunakan masker langsung diarahkan ke halaman Kodim.
Untuk mengikuti rapid test dan vaksinasi.
Pengendara yang terjaring dilakukan pendataan identitasnya dan dilakukan tes rapid.
Guna mengantisipasi adanya klaster baru penyebaran varian baru COVID-19.
Operasi justisi vaksin ini diharapkan bisa meningkatkan capaian vaksinasi di Kabupaten Sumenep.
Yang masih berkisar di 38%, jauh dari target 70%.
Tidak ada masalah apa-apa sih, nggak ada efek apa-apa. Oke-oke saja.
Buat masyarakat kecil yang belum vaksin, dipersilahkan vaksin.
Insya Allah yakinlah bahwa ada Allah masih.
Untuk pelaksanaan vaksinasi ada 20, ini masih sedang berjalan.
Mudah-mudahan ini menjadi masyarakat kita lebih disiplin lagi, lebih tertib.
Terutama dalam penggunaan masker, kemudian sadar untuk melaksanakan vaksin.
Karena kita masih ada 38%.
Yang ditarget masih belum sesuai dengan target yang kita harapkan untuk herd immunity.
Meski sudah divaksin, masyarakat tetap diimbau untuk tetap mematuhi protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.